Menggunakan transportasi umum untuk menjelajah suatu daerah bisa menjadi pengalaman seru tersendiri.
Anita Mai akan mengajak Anda untuk berkeliling kota Balikpapan dengan menggunakan angkutan umum yang biasa disebut.
Taksi. Dan informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini. Saya Iqbal Kurniadi pamit, selamat siang dan sampai jumpa.
Jalanan menuju ke sananya bersih banget.
Ingin keliling kota saat berwisata?
Lupakan sejenak transportasi.
Online. Mari berkeliling kota dengan angkot. Di Kota Balikpapan khususnya, penggunaan angkutan umum sudah sangat sedikit.
Peminatnya. Padahal dengan harga yang cukup terjangkau yaitu
Rupiah saja, kita sudah bisa menjelajah kota yang dikenal sebagai kota minyak ini.
Saya akan memulai perjalanan saya kali ini dari Lapangan Merdeka.
Oke, hari ini pagi ini saya sudah berada di
Di tengah kota Balikpapan, dan dari sini saya mau mencoba kuliner yang paling hits yang ada di sini. Dan karena saya tujuannya mau ke tempat wisata, jadi saya mau isi perut dulu ya.
Sekarang saya mau coba menggunakan kendaraan umum.
Ah, itu tuh angkotnya tuh.
Salah. Salah. Nggak jadi, Pak. Salah, Pak, salah angkot.
Nah, kalau yang ini bener nih. Tuh, warnanya biru tua.
Halo Bang, saya mau ke Pasar Baru ya. Saya naik angkot ini dulu.
Pak, namanya siapa, Pak? Pak Ion. Pak Ion.
Pak Ion, angkotnya kok sepi, Pak?
Ya beginilah kadang-kadang ya selama ini ya dijalanin aja lah. Kadang-kadang ada, kadang-kadang ada, disyukurin aja lah sudah.
Oh gitu ya. Kalau angkot ke sana berapa bayarnya?
Palingan dari jauh dekatnya 5.000 aja sini.
Tapi sebelum memutuskan untuk berkeliling sebuah kota dengan angkutan umum, ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Cari tahu tujuan angkot ke mana saja dan pastikan tujuan Anda masuk dalam jalur yang dilewati.
Perhatikan juga jika harus berganti angkot di terminal ya.
Jangan lupa siapkan pecahan uang pas agar memudahkan dalam transaksi pembayaran.
Sebelum menuju lokasi wisata, saya akan mampir di sebuah kedai yang sudah tersohor dengan kuliner mantaunya.
Oke, nah suasananya kalau pagi-pagi itu emang ramai banget karena emang ini kedai kopi yang rekomen banget untuk sarapan.
Menunya bisa lihat ya, kalau menunya kayaknya kalau nggak ada gorengan nggak afdol gitu sarapannya. Banyak gorengan ini di sini.
Mantau adalah sejenis roti bakpao tanpa isi yang biasanya dinikmati dengan lauk sapi lada hitam atau dicelupkan ke kopi susu panas.
Dan untuk menu sarapan, pilihan saya jatuh pada mantau kukus dan mantau goreng yang dinikmati bersama kopi susu dan juga bubur ayam.
basically ini adalah roti biasa nggak ada isinya dan sebenarnya kita bisa ngisi roti ini dengan apapun yang ada di dalamnya
Ngisi roti ini dengan apa pun yang kita mau, seperti misalnya sapi lada hitam. Tapi karena ini breakfast alias sarapan, saya mau cobain dengan kopi aja, kopi susu yang dicocok.

Tidak hanya mantau, kedai ini juga menawarkan berbagai menu makanan ringan yang cocok dijadikan sajian sarapan sebelum memulai hari.
Seperti bubur ayam, roti bakar, dan aneka gorengan.

Terlebih saat akhir pekan, Anda
Bersabar menunggu antrian.
Duduk dan makan di tempat. Macam-macam sih menunya, jadi itu yang bikin mungkin.
Sampai keluar kota untuk oleh-oleh juga orang Bone sama kopinya.
Setelah perut saya terisi, saya melanjutkan perjalanan ke Pantai Lamaru.
Masih dengan taksi Balikpapan.
Jadi dari Terminal BP ini kita bisa ngelanjutin naik taksi.
Kalau orang Balikpapan sebutnya taksi, itu angkutan umum alias angkot.
Kita bisa naik taksi. Kalau tadi informasinya saya harus naik angkot nomor 7.
Yang warnanya hijau tua.
Menggunakan kendaraan umum di Balikpapan cukup mudah.
Dari pusat kota terdapat beberapa jurusan populer bagi wisatawan.
Seperti Pantai Lamaru yang menjadi tujuan akhir saya ini.
Oke, Pak, stop sini aja, Pak.
Sudah sampai di Pantai Lamaru.
Untuk masuk ke Pantai Lamaru di hari biasa.
Dikenakan biaya sebesar Rp20.000 per orang.
Dan di akhir pekan seharga Rp25.000 per orang.
Kawasan pantai ini juga menyewakan lahannya sebagai camping ground.
Dan lokasi foto prewedding.
Ini jalan masuk ke Pantai Lamaru.
Wow, jalanan menuju ke sananya bersih banget.
Terus pohon-pohonannya juga rapih.
Pohon-pohon cemara di kanan dan kiri jalan.
Pantai Lamaru cukup populer sebagai tempat berwisata di akhir pekan.
Karena terdapat cukup banyak fasilitas hiburan bagi keluarga.
Area bermain anak, warung makan, dan juga rindangnya pepohonan.
Membuat suasana berlibur keluarga semakin menyenangkan.

Kayaknya jadi tempat yang asik nih buat berlatih alat musik.
Seperti yang ini nih.
Aduh, saya kok kepo ya sama orangnya, pengen disamperin.
Saya bantuin tepuk tangan ya.
Nggak ada tepuk tangannya.
Tempat wisata Pantai Lamaru ini kayak gimana nih?
Lamaru populer.

Terus ya kalau kita bilang sih salah satu etalase kota ya yang mesti kita terus banggain, kita terus rawat, jaga, dan kita promosi.
Seru ya menikmati suasana sore di Pantai Lamaru.
Mungkin bersama keluarga atau bersama teman-teman kayak gini.
Sambil berlatih kesenian tradisional diiringi dengan debur ombak.
Kita nungguin sunset nih kayaknya sore hari ini.
Terima kasih ya teman-teman.
Hari dengan pengalaman yang berkesan tentu memberi arti dalam perjalanan wisata saya kali ini.